Terdakwa Rizik Sihab mempertanyakan kerumunan di tengah pandemi virus corona.
Yang terjadi di salah satu gerai makanan cepat saji yang tidak diproses hukum pidana.
Hal ini ia sampaikan saat pembacaan duplik untuk merespon replik jaksa penuntut umum. Ada hal penting Majelis Hakim yang mulia.
Dalam perkara penyebaran berita bohong tes swab RS Umi Bogor.
Alasan pembenar dan alasan pemaaf yang bagaimanakah?
Bagi gerai-gerai McDonald yang pun sudah berulang kali melakukan pelanggaran prokes.
Sehingga tidak diproses hukum pidana.
Semuanya cukup dengan dialog dan mediasi serta dimaafkan.
Sementara bagi Rumah Sakit Ummi yang telah berjasa membantu ribuan pasien COVID.
Bahkan pemerintah berutang miliaran rupiah kepada Rumah Sakit Ummi selama pandemi.
Belum lagi ratusan ribu pasien yang dibantu Rumah Sakit Ummi.
Sejak berdiri hanya karena dianggap melanggar prokes.
Langsung diproses hukum dan dipidanakan serta diseret ke pengadilan.
Rizik juga berharap majelis hakim menjatuhkan vonis bebas murni.
Bagi dirinya dalam kasus tersebut.
Dalam kasus ini, Rizik dituntut hukuman 6 tahun penjara.
Sementara dua terdakwa lainnya yakni Direktur Utama RS Umi Andi Tata.
Dan menantu Rizik Hanif Alatas dituntut hukuman 2 tahun penjara.